Kepolisian Metro Jakarta Barat berencana akan menitipkan Lucinta Luna di rumah tahanan narkoba Polda Metro Jaya di sel khusus perempuan.
Ini dilakukan karena polisi mementingkan keselamatan jika ditempatkan di sel pria.
Dalam sel khusus perempuan di Rutan Narkoba Polda Metro Jaya, Lucinta Luna akan ditempatkan seorang diri meski sel berkapasitas 5 orang.
Direktur Tahanan dan Barang Bukti Polda Metro Jaya mengatakan ia tidak mempermasalahkan jenis kelamin yang bersangkutan.
Saat ini Lucinta Luna masih menjalani pemeriksaan di penyidik Polres Metro Jakarta Barat terkait penyalahgunaan narkoba dengan ancaman pidana maksimal 5 tahun penjara.
Jadi kita tidak mempermasalahkan jenis kelamin dia ya, itu bukan domain kita untuk mengatakan dia laki atau perempuan.
Yang jelas kami di sini Polda Metro, kami mau apa namanya?
Memberikan keamanan terhadap yang bersangkutan dan juga tahanan lain.
Itu prinsipnya di situ. Jangan sampai yang bersangkutan juga dapat bulian ya, dibully.
Baik secara psikologis maupun fisik.